Dan bagaimana kondisi terkini terkait meluasnya kebakaran hutan dan lahan di Palangkaraya, Kalimantan Tengah?
Sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Bapak Tekson.
Selaku Kepala Bidang Pencegahan dan Kesiapsiagaan BPBD Pulang Pisau.
Selamat malam, Pak Tekson.
Selamat malam, Bu Hanum.
Baik, Pak Tekson, ini kebakaran hutan dan lahan ini kembali meluas begitu. Bisa dijelaskan?
Ini sebetulnya sejak kapan sih Pak kebakaran hutan ini terjadi dan bagaimana kondisinya saat ini?
Info dari warga, dari masyarakat peduli api, itu terjadi tanggal 1 kemarin.
Oke, lalu Pak? Ya.
Terus kita teman-teman dari tim terpadu dari Manggala Agni yang ada di lapangan sudah melakukan pemadaman.
Semaksimal mungkin.
Namun itu kan berupa lahan gambut, Bu.
Jadi agak sulit untuk pemadaman langsung padam.
Oke, pertama kali kejadian kebakaran ini terjadi dugaannya dari mana sih Pak?
Boleh diceritakan nggak, Pak?
Kalau kronologisnya kita tidak tahu persis Bu, karena itu di lahan yang tidak apa, di lahan yang kritis gitu.
Jadi di luar, bukan areal punya masyarakat gitu, karena itu dekat.
Sotet gitu, ada tegangan listrik.
Oke, jadi berbahaya sekali. Ini berapa orang Pak personil yang diterjunkan untuk melakukan pemadaman kebakaran ini?
Untuk sampai hari ini pemadaman kita ada kekuatan dari tim terpadu 50 personil, Bu.
Tapi ini kan kebakaran sudah meluas, Pak. Ada kemungkinan penambahan personil lagi tidak?
Karena kan tentunya bukan hanya di spot-spot tertentu lagi, ini sudah banyak lahan yang akhirnya juga ikut terbakar.
Untuk hari ini itu total padam, Bu, sudah kita kuasai semua untuk pemadamannya.
Oke, sejauh ini apa Pak yang menjadi kendala dalam proses pemadaman ini selain meluasnya api?
Itu mungkin yang kita kendalanya tidak terlalu signifikan.
Yang pertama kita lihat di lapangan itu kalau cuacanya panas sekali dan berangin.
Ada api yang di dalam tanah.
Itu akan tertiup angin, dia akan hidup, akan nyala kembali.
Jadi dia akan memakan bahan bakar yang di atas lagi.
Jadi cepat sekali terbakarnya.
Oh, makanya itu juga salah satu menyebabkan cepatnya tersebar dan juga karena ini lahan gambut begitu ya Pak ya?
Oke, Pak, sejauh ini apakah ada korban yang jatuh akibat musibah kebakaran ini?
Untuk sementara info dari kita di lapangan tidak ada, Bu.
Oke, syukurlah Bapak.
Yang terakhir, kalau ini kan diinfokan masyarakat sudah mulai terserang ISPA gitu Pak.
Ada infeksi terkait dengan saluran pernafasan begitu, angkanya sampai 2.000 lebih begitu.
Bagaimana nih penanggulangannya, Pak?
Untuk sementara kita belum ada info seperti itu, Bu. Yang fakta di lapangan tidak ada, Bu.
Oh, di BPBD belum menerima data ini sama sekali begitu?
Tidak ada, Bu.
Karena kita untuk sementara kita tidak kabut merasa.
Oke, baiklah kalau begitu Pak Tekson.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.